Mami gak sabaran, pasti ibu-ibu semua pada syok, pada kaget ngeliat kecantikan Mami itu.
Paripurna larem cetar menggelegar badai shalalalala.
Ya Mi, aku juga mau bajunya kembaran sama Mami. Biar kita bisa maju mundur cantik.
Yuk kita masuk.
Kok tuh pakai mati lampu sih?
Aduh, pakai mati lampu sih gelap.
Zara, Zara, Zara, rumah kita berantakan.
Ya, tapi ntar dulu. Mami mau jadi Wonder Woman dulu. Kali aja malingnya langsung terciduk sama Mami.
udah gelap banget sih ini
Kamu di depan, Mami di belakang ya.
Kayak mami nih, mami berani.
Ya, gak usah takut, ada mami di belakang ya.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Mami masalahnya mau ke kamar.
Jangan-jangan malingnya ada di kamar.
Kok ini bisa berantakan begini sih?
Siapa yang buka?
Ini lemari aku.
Ada kolor hijau di rumah kita.
Oh, kalau ibu mau beli bubur kacang hijau, malam-malam gini nggak ada, Bu.
Tapi itu juga di sini dihitung bijian, Bu.
Eh, budek, bukan bubur kacang ijo.
Tapi Bu Messi bilang dia ngeliat kolor hijau.
Bukan begitu, Bu?
Cakep, iya bener.
Sebenarnya kita mau ngapain? Nangkap kolor hijau.
Ya kolor hijaunya diusir dari rumah saya.
Masalahnya udah ngambil semua barang-barang saya, Pak Hansip.
Mungkin ibu itu salah lihat.
Yang ada pasti ulek yang hijau-hijau gitu.
Ini mana hulek-hulek lagi semuanya.
Ibu pengen pinjem ulekan nih.
Pengen disambit manja deh ini orang.
Bukan, pokoknya itu tolong yang namanya kolor hijau diusir dari rumah saya.
Karena barang-barang saya banyak yang branded, mewah, ori, nggak pakai KW.
Sekarang kolor hijaunya ada di mana?
Di rumah saya.
Oke, berarti kita ke sana.
Hei, kolor hijaunya kan di sana.
Ya kan kolor hijaunya di sana.
Berarti aku tuh larinya ke sana.
Aku tuh mau kabur duluan.
Kalau orang takut, nggak ada yang nyamperin, pasti kabur.
Ini gimana sih?
Gak ada yang nolong kita, Zara. Aduh.
Takut kolor hijau aja gimana dong, gak berani pulang.
Ayo jadi ngerjain sendiri, beresin ginian.
Ampun dah, ampun dah, ampun.
Malam ini kok sepi banget.
Malam ini sepi banget ya.
Merinding aku.
Anak buah juga tumben-tumbenan.
Yah, beginilah jadi janda, Kel.
Sampai-sampai beresin dagangan aja kagak ada yang nemenin.
Mau saya temenin?
Suara apaan tuh?
Pak RT, habis sudah semua dah. Ya.
Simpenan saya juga habis, Pak RT.
Saya kan janda.
Susah-susah ngumpulin uang dari dagangan.
Dibawa kabur begitu aja sama kolor hijau noh.
Ampun dah, habis sudah semuanya.
Ibu mah biasa aja cuma dagang warung.
Semuanya juga diambil.
Apalagi itu ada uang saya di bawah bed.
Iya, itu juga hampir lenyap sama kolor ijo.
Padahal saya ini kan juga janda ya kan ya.
Jadi gak ada uang yang
Terus siapa dong, gak ada papa.
Ini kampung janda ya. Iya nih, banyak banget ya.
Ibu-ibu ini mah ada yang masih ingat nggak?
Ciri-ciri pelakunya seperti apa?
Waduh, pokoknya serem banget deh.
Pokoknya itu udah kayak mukanya udah kayak binatang.
Kagak ada ganteng-gantengnya.
Oh, kok inget bagian di bulunya doang?
Bulu mata, di mata, di mata.
Udah gitu ya mukanya jelek banget.
Kolornya juga pakai hijau.
Harusnya sih rada kembang-kembang.
Agak lucu ya mantai. Tapi.
Mungkin makanya disebut kolong ijo.
Tapi sampai merhatiin ya warna kolornya ya.
Apalagi aku yang nasib janda-janda ini.
Harap berpikir jernih.
Tapi percayakan kepada saya dan juga aparat saya ini untuk bisa menangkap pelaku.
Ya, saya akan kumpulkan datanya dulu.
Dan juga kumpulkan semua jalan.
Eh, semua janda.
Maksudnya gimana, Pak Rete?
Nanti akan saya kumpulkan.
Dan akan nanti kita bawa semuanya ke tanah hukum.
Oh, bukan ke KUA kan, Pak Rete?
Ih, saya sampai terperanjat.
Itu sebenarnya kolor hijau dari mana asalnya ya?
Gak ada yang tahu ya asalnya kolor hijau.
Enggak ada yang tahu.
Biarkan saya bercerita.
Ntar dulu Pak Rete, ini teh ceritanya kan panjang.
Saya harus tarik napas heula atuh.
Ya belum.